Sementara itu, Suni Tanuwijaya mengaku belum menerima surat permintaan pencegahan ke luar negeri.
Yang diajukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pencegahan terkait penyidikan dugaan suap pembahasan Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Pencegahan belum dapat surat dari imigrasi.
Cuma harusnya ya bener ya pasti dicegah, dicekal.
Karena kan Humas KPK udah bicara.
Intinya supaya siap aja kasih keterangan nanti.
Semoga lebih cepat lebih baik lah.